Yang pertama, kejadian diketahui pada hari Sabtu 9 Maret 2024 pukul 16.
Identitas inisial dari korban ada 4.
Yang pertama EA, umur 50 tahun.
Yang kedua, AEL, umur 52 tahun.
Yang ketiga, JWA, umurnya sampai sekarang belum diketahui karena identitasnya hanya menyebutkan nama saja.
Dan yang keempat adalah inisial JL.
Adapun kronologisnya adalah pada saat satu orang saksi atas nama DF sedang melakukan tugas untuk berjaga di depan lobi.
Mendengar suara benturan yang keras langsung di depan lobi.
Pada saat menoleh ternyata ada 4 mayat yang langsung tergeletak di depan lobi.
Pengecekan sementara kepada CCTV, betul bahwa ternyata 4 orang yang ditemukan tewas tergeletak.
Dengan melihat postmortemnya berupa pakaian-pakaian yang digunakan, persesuaian dari wajah dan lain-lain.
Pada pukul 16.02.20, para korban ini mendatangi lokasi apartemen.
Dengan menggunakan mobil Gran Max nomor polisi B2972BIK, ulangi BIQ, warna silver, dan masuk ke lobi apartemen.
Kemudian sekitar jam 16.04.59 WIB, para korban ini masuk di dalam lift.
Di dalam lift ini sudah terekam.
Pihak.
A, EL, JWA, dan JL.
Setelah dicium-cium keningnya, pihak AWL termonitor mengumpulkan HP-HP milik para korban di tasnya.
Kemudian pukul 16.05.45 keluar dari lift di tangga 21 berdasarkan pantauan.
kemudian enam belas tiga belas dua puluh satu para korban jatuh bersamaan di depan lobi
13.21 para korban jatuh bersamaan di depan lobi.
Saya ulangi, 16 13 21.

Hasil sementara keterangan saksi-saksi.

Bahwa para korban ini sudah lama.

Yang ada di apartemen ini, yaitu sekitar 2 tahun yang lalu.
Baru pada hari ini kembali lagi ke apartemen ini.
salah satu pani musuh yang kita hasilkan pada soal memhere better than jagung

Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.